Langkah awal menciptakan situasi aman dan kondusif jelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Sejumlah tempat hiburan malam di kawasan Pantura, Tuban, Jawa Timur.
Dirazia petugas gabungan polisi, TNI, dan Satpol PP.
Sementara di Surabaya, petugas lalu lintas menahan motor dan juga memusnahkan semua knalpot brong.
Razia tim gabungan polisi, TNI, dan Satpol PP berlangsung di sejumlah tempat hiburan malam.
Dan karaoke yang berada di sepanjang Jalan Raya Pantura, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Petugas gabungan langsung memeriksa semua pengunjung, pengelola, karyawan serta pemandu lagu tempat hiburan.
Selain memeriksa identitas, petugas juga menggeledah tas serta barang bawaan.
Saat memeriksa, petugas menemukan obat-obatan dalam tas seorang pemandu lagu yang ternyata merupakan pil KB.
Selain itu, petugas juga mendapati sejumlah pria sedang pesta miras bersama gadis pemandu lagu di dalam ruangan.
Namun tidak ada tindakan tegas dari petugas.
Mereka hanya diperingatkan agar tidak mengkonsumsi miras.
Razia ini sendiri digelar guna menciptakan rasa aman dan nyaman kepada masyarakat selama perayaan Natal dan Tahun Baru.
Sementara untuk mengantisipasi terjadinya perilaku menyimpang dalam berlalu lintas.
Utamanya untuk menciptakan kondusivitas lalu lintas menjelang tahun 2017.
Satlantas Polrestabes Surabaya gencar melakukan razia terhadap sepeda motor.
Yang menggunakan knalpot brong.
Di samping mengamankan beberapa motor dengan knalpot brong.
Petugas juga mengamankan beberapa sepeda motor yang digunakan sebagai aksi balap liar.
Total dalam operasi selama 18 hari.
Petugas berhasil mengamankan 53 kendaraan dengan knalpot brong dan kendaraan untuk balap liar.
Semua barang bukti knalpot brong yang berhasil disita selanjutnya dimusnahkan dengan memotong knalpot brong tersebut.
Satlantas Polrestabes Surabaya akan terus melakukan razia.
Serta patroli dan tidak segan.
Memberikan tindakan tegas berupa penyitaan kendaraan yang menggunakan knalpot brong.